Dan kelakuan kamu gak bisa dimaafkan.
Anak gadis pergi semalaman sama seorang laki-laki. Itu memalukan.
Kamu mau bikin ayah malu? Maaf, Pak. Tunggu saya bisa jelaskan. Diam kamu.
Kamu masih ingat gak sih ya? Dulu waktu kita masih sumur Tiara sekarang, kita sering banget loh ke sini.
Setiap kali kamu lagi kangen sama ibu kamu, dan kamu selalu bilang kalau ibu kamu tuh ada di
Di antara bintang yang berkelap-kelip itu. Aku selalu kangen sama ibu aku, Jar. Makanya itu.
Kamu jangan nyerah sama orang-orang itu. Kamu harus berani lawan mereka. Makasih ya, Jar.
Dari dulu sampai sekarang, kamu selalu jadi teman yang paling baik buat aku. Sama-sama.
Anda ibunya? Asal ibu tahu.
Anak ibu itu.
Ibu tahu kan jam berapa?
Lewat.
Malam. Dan anak ibu itu.
Bawa pergi anak perempuan saya. Ibu dengar baik-baik ya. Kalau sampai terjadi sesuatu sama anak
Saya akan membuat anak ibu menyesal seumur hidup.
Dengar baik-baik. Kami ini memang miskin. Tapi kami punya kehormatan. Enak aja.
Mereka itu bersahabat.
Dan Bapak asal tahu, saya ini akan bersumpah untuk Bapak.
Kalau Bapak kenapa-kenapain anak saya,
Kamu akan susah seumur hidup.
Sekarang Bapak pikir apa ini?
Aku anterin kamu pulang sekarang ya.
Nanti ayah kamu khawatir kamu nggak pulang semalaman.
Ayo Lasya, ini udah jam berapa?
Di mana, Nak?
Belum pulang-pulang juga.
Mudah-mudahan nggak terjadi apa-apa sama dia.
Pi, udah dong, Pi.
Papi istirahat aja ya.
Kebanyakan kopi juga nggak bagus buat jantung papi.
Kasian tuh Papi, Mi.
Pasti dia kecapean.
Kecapean terus sakit, Mi.
Ya Mia, tolong bawa dia ke kamar ya, Mia.
Yuk masuk ke dalam kamar yuk.
Ada apa sih, Mi?
Kalian kok tiba-tiba
Malaman sama seorang laki.
Laki. Itu memalukan, Tasya. Kamu mau
Kita yang malu. Maaf, Pak. Tunggu saya bisa jelaskan. Diam kamu. Mau saya pecat lagi? Papi, Papi udah dong, Pi. Pi, kita nggak bisa pecat dia, Pi.
Kita bisa rugi besar.
Kita terikat kontrakan sama dia.
Udah, jangan lakuin ya.
Saya nggak akan pecat kamu.
Deketin anak saya lagi.
Kamu harus janji sama ayah.
Kalau kamu nggak akan menemui laki-laki ini lagi.
Pi, udah Pi, jangan emosi, Pi.
Yuk kita masuk yuk.
Yuk kita masuk.
yuk kita masuk
Apa yang dilakukan Tasya?
Papi benar-benar malu.
Telepon dari siapa sih, Mi?
Kok nggak diangkat-angkat?
Ya. Mei, sekarang

Mami lihat di ruang tengah, Pi.
Dengar ayah baik-baik.
Kamu itu anaknya ayah.
kamu harus bisa mencari ayah
Bisa bersikap dewasa.
Jangan membuat kami semua itu khawatir.
Jangan lakukan sesuatu yang nggak baik lagi ya.
Karena ayah takut.
Kalau suatu hari nanti terjadi apa-apa sama kamu.
Ayah bisa kena serangan jantung.
Kemarin aja waktu kamu nggak pulang.
Dan jantung ayah sakit, Tasya.
Pi, semuanya udah siap, Pi?
Semua masa berleha-leha kamu telah usai.
Aku harus memecat si gembrot gelambir orang Tuti itu.
Sedangkan kamu tahu dong,
Betapa sulitnya mencari koki pengganti.
Kamulah yang mendapat kehormatan untuk menggantikan posisi dia.
Ayo ke dapur sana.
Masak semua yang ada di menu dan harus persis sama rasanya.
Bu, saya itu bukan pembantu dan saya juga bukan koki.
Perasaan kamu udah janji sama ayah kamu.
Kalau kamu akan melakukan semua yang aku suruh.
Aku ingin mengaku.
Gimana ya ayah kalau tahu?
Perlu ditelepon nih.
Tempat kamu di dapur.
Aduh, sebel aku lihat kamu.
Agak-agak lelet ya otaknya ya.
Susah ngertinya.
masak yah nedek
Mau aku laporin ayah kamu? Hah?
Kerjaannya dia tuh cuma marah-marah.
Ngoceh mulu sepanjang hari.
Kamu harus kasih tahu ayah kamu.
Supaya kamu nggak diperes terus kayak gini.
Kan kamu sendiri yang bilang sama aku.
Kalau mereka tuh jago banget.
Muter balikin fakta.
Kamu harus kasih tahu ayah kamu.
Supaya mereka nggak terus-terusan meres kamu.
Ribut mulu kayak kucing sama anjing.
Kok kamu di sini?
Bukannya harusnya sekolah ya?
Fajar itu beda ya.
Sama pangeran buku dongeng Tiara.
Kalau mereka itu lembut.
l bridal sama sama ya
Zara mau minta Kak Tasya. Mainnya di atas acara.
Sekolah Tiara. Harusnya ibu yang datang. Terus nyanyi di sana. Tapi

Kalau ibu datang dan nyanyi di acara itu. Tasya?
eh lama banyak kami cek
Sekarang? Udah. Gini, gini.
Kamu tenang aja.
Kamu pergi ke
Nyanyi di sana. Soal di
ternyata dia orangnya